Bapak sudah bicarakan sama mereka.
Maaf Pak Ustadz, tapi keputusan saya sudah bulat.
Saya tidak akan beribadah lagi di masjid.
Jadi buat yang ngaji nanti malam kalau bisa Pak Ustadz tolong cari orang yang lain aja, Pak ya.
San, kamu seriusan?
San, kamu nggak boleh begitu.
Ada apa ini? Apa semuanya sudah lupa mengucapkan salam?
Maaf, Pak Ustadz. Kami tidak akan beribadah di masjid ini selama dia masih ada di sini.
betul pak ustadz
Sebentar, Pak, sebentar, Pak, sebentar.
Saya mau nanya sama Bapak. Emangnya ini masjid nenek moyang Bapak?
Kenapa begitu, Bapak-bapak?
Dia ini nggak pantas ada di masjid ini, Pak Ustadz.
Betul, Pak. Usir aja, Pak, usir.
Lalu, menurut Bapak, seperti apa yang pantas?
Ya, yang pantas, ya yang pantas lah Pak Ustadz.
Pengedar dan pengguna narkoba seperti dia tidak pantas ada di masjid ini, Pak Ustadz.
Napi yang sudah memalukan kampung kita.
Jadi, menurut bapak-bapak, apakah bapak-bapak sudah pantas berada di masjid ini? Begitu?
Bapak-bapak sekalian, bahwa yang berhak untuk menilai manusia lain itu tidak ada seorang pun.
Hak itu hanya milik Allah.
Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allah lah yang pantas memutuskan apakah Hasan berhak berada di sini atau tidak.
Masuk masjid cuman gara-gara orang kampung yang ngerasa dirinya tuh paling bener gitu.
Yang mending satu orang yang ngalah kan daripada banyak orang.
Kalau cuma aku sama Pak Ustadz yang ibadah di situ, Mas.
Kasian masjidnya, sepi.
Kakak, kakak, nih lu ngomong deh sama dia.
Gak ngerti gue jalan pikirannya tau lo.
San, maafin Bapak ya atas kejadian tadi.
Gak apa-apa Pak Ustadz, bukan salah Pak Ustadz kok.
Tapi tenang aja kok. Bapak sudah bicarakan sama mereka.
Maaf Pak Ustadz, tapi keputusan saya sudah bulat.
Saya tidak akan beribadah lagi di masjid.
Jadi buat yang ngaji nanti malam kalau bisa Pak Ustadz tolong cari orang yang lain aja, Pak ya.
San, kamu seriusan?
San, kamu nggak boleh begitu.
Seharusnya tuh kamu harus tunjukkan sama mereka bahwa kamu tuh sudah berubah.
Bahkan malah mungkin bapak dan ibumu nanti akan berubah.
Maafin saya, Pak Ustadz. Saya benar-benar nggak bisa.
Gue pikir lo orang yang sabar gitu ya.
Ternyata, aduh, sama aja.
Nih, Kak, lo omongin ya sama dia. Susah banget dikasih tau ya, tau gak lo?
Tolong, San, kamu pikirin baik-baik.
Ibu, itu Mas Dimas.
Eh, Zainab.
Mas Dimas mau ke mana?
Saya mau jalan-jalan aja nyari udara segar.
Oh iya toh. Aduh, terima kasih banyak, Nak. Iya.
Gimana Hasan? Apa yang dia lakukan sekarang?
Hasan sih baik-baik aja, Bu, tapi dia lagi ya rada-rada ngambek.
Ngambek? Ada persoalan apa, Nak?
Jadi gini, Bu, nanti malam itu kan ada perayaan Nuzul Quran.
Pak Ustadz meminta dia untuk mengaji di masjid.
Tadi.
Dia semangat banget. Tapi ketika subuh, orang-orang kampung di sini pada protes dan nggak mau kalau Hasan itu ada di masjid.
Jadinya dia ngebatalin niatnya untuk mengaji, Bu.
Ya sudahlah. Ibu titip Nak Hasan ya, Nak ya. Tolong bujuk-bujuk dia.
Saya usahakan, Bu.
Ya. Ya, makasih. Ya. Waalaikumsalam.
Mas Hasannya ada?
Ada, sebentar ya, sebentar.
bu selamat duduk
Kamu sudah berubah, Nak.
Insya Allah, Bu, insya Allah.
Ibu ada satu permintaan sama kamu.
Ibu mohon kamu mau mengaji nanti malam di malam Nuzulul.
baiklah mas hasan
kamu sudah berubah
Sama bapak kamu.
Hasan yang dulu lagi.
Tapi Hasan yang sudah berubah.
Yang sudah seperti harapan bapak kamu.
Ibu sekalian, kini tibalah saatnya kita mendengarkan pembacaan kalam ilahi yang akan dibacakan oleh saudara kita Hasan Ahmad.
Kepada Hasan Ahmad, kami persilakan.
Ayo keluar, Bu. Cepat, keluar. Ayo. Anak nggak tahu diri.
Kalian pasti sudah tahu semuanya. Jawab. Jangan permainkan saya.
Ayo pulang. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul.

Lailatul Qadri khairun min alfi syahrin.
Selamat ya, Kang.
Kamu telah berhasil menghipnotis warga.
Tapi saya nggak berhasil menghipnotis bapak saya sendiri, Pak.
Jangan sedih gitu, San.
Kan masih ada kita di sini.
Dan juga masih ada Pak Ustadz.
Lu udah bisa nunjukin ke semua warga kalau lu bukan Hasan yang dulu lagi.
Lu udah berubah.
Gak ada salahnya.

Lah, mulu gue capek gue.
Mau jalan kamu tuh.
Udah ya.
Sampai jumpa.